Halo, terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia News Report.
Puncak Piala Presiden 2018, Persija Jakarta akan berhadapan dengan Bali United.
Dalam perebutan gelar juara di Stadion Utama Gelora Bung Karno Sabtu malam nanti hari ini.
Sedangkan PSMS Medan dan Sriwijaya FC akan memperebutkan tempat ketiga.
Sejak Sabtu pagi, para supporter Jakmania sudah mengantre tiket on the spot di loket Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Padahal penjualan tiket secara on the spot baru dibuka pada pukul 10 pagi.
Adapun tiket yang dijual on the spot hanya tersedia 4.000 tiket.
Dan rinciannya akan dijual 700 tiket untuk kategori 1 Barat A,
Tiket untuk kategori 1 Barat B.
Dan 600 tiket untuk kategori tengah umur.